Dibandingkan periode Februari 2021. Bagaimana posisi cadangan devisa untuk menopang ekonomi Indonesia?
Terutama di tengah pandemi ini. Untuk membahasnya kami telah terhubung dengan Haryadi Ramlan,
Kepala Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia.
Selamat pagi, Pak Haryadi.
Selamat pagi Mas Aldi, gimana kabar, sehat?
Sehat. Pak Haryadi, ini posisi cadangan devisa kita di akhir Maret masih di level akomodatif ya.
Bisa dibilang meskipun pandemi masih berlanjut.
Bagaimana BI menakar kelangsungan indikator makro yang terus positif ke depannya?
Terima kasih, Mas Aldi. Pertama kali tentunya terima kasih atas kesempatannya untuk menjelaskan tentang isu ini.
Posisi CADEF kita per akhir Maret 2021 sebesar memang 137,1 miliar dolar.
Ini memang relatif lebih rendah, 138,8 dibanding Februari lalu.
Tapi dari sisi rasio kecukupan cadangan devisa.
Secara international market practice ini lebih dari cukup.
Kenapa posisi cadangan devisa ini lebih dari 10,1 bulan impor pembiayaan.
Sekaligus untuk biaya pembayaran hutang luar negeri.
Sekaligus juga indikator standar kecukupan internasional itu hanya sekitar 3 bulan impor.
Juga berdasarkan standar parametrik IMF juga demikian.
Jadi kita dalam kondisi yang sangat aman untuk posisi kecukupan cadangan devisa.
Oke, kalau melihat posisi Maret 2021 ini nanti pengaruhnya terhadap neraca transaksi berjalan ataupun pembayaran Indonesia bagaimana, Pak Hari?
Kami tetap memandang bahwa kecukupan cadangan devisa ini adalah bagian dari kondisi yang sangat mendukung kekuatan external balance kita.
Dengan kondisi stabilitas fundamental yang kita punya dan kewajiban pembayaran luar negeri.
Yang ada waktu-waktu tertentu, kemudian antisipasi repatriasi pajak ataupun rebalancing portofolio.
Ketahanan stabilitas eksternal kita, kita yakini masih terjaga dengan baik.
Oke, kita punya fundamental yang cukup baik lah ya untuk kemudian terus berada di fase pemulihan ekonomi akibat pandemi.
Tapi kalau kita memotret bagaimana capital inflow yang juga masuk dan juga kegiatan ekspor impor.
Bagaimana kemudian BI bisa melihat kegiatan ekspor produk migas?
Ataupun non migas Indonesia yang pasti nanti akan juga bisa memperkecil adanya defisit neraca perdagangan ataupun transaksi berjalan.
Ya, tentunya apabila kita melihat neraca perdagangan Indonesia, Januari, Februari kita kan sudah surplus sekitar 1,9 miliar US dollar dan 2 miliar US dollar.
Jadi kami memperkirakan di neraca perdagangan akan terus surplus di triwulan 1.
Kemudian bagaimana ke depan untuk
Artinya apa? Ini masih cukup mendukung ketahanan sektor eksternal ekonomi Indonesia.
Dan NPI, neraca pembayaran Indonesia, sangat terbantu secara keseluruhan yang ditopang oleh surplus dan dari capital inflow yang kita harapkan dapat memfinancing defisit neraca transaksi berjalan.
Ekspor, kita juga melihat bahwa dengan banyaknya komoditas yang harganya naik, ini juga berpeluang untuk menambah pemupukan cadangan devisa secara net.
Demikian Mas Aldi.
Oke, Pak Hari, kalau kita memotret juga bagaimana negara-negara luar, salah satunya mungkin Amerika Serikat ya, yang mengeluarkan dana super jumbo untuk pemulihan ekonominya.
Baik di bidang infrastruktur maupun untuk kesehatan dan juga pemulihan ekonomi secara keseluruhan.
Terhadap nanti pemulihan ekonomi di Indonesia termasuk juga negara-negara emerging market?
Apakah ini akan memberikan tekanan juga kepada pasar keuangan kita?
Ya, terima kasih Mas Aldi.
Kita mungkin perlu melihat dari aspek apa sebenarnya game changernya.
Game changernya baik di pasar global ataupun di domestik adalah proses vaksinasi.
Dan kita melihat bahwa proses vaksinasi khususnya di US, di China, kemudian di negeri kita.
Saya pikir.
Recovery-nya sangat cepat dan ini memberikan confident kepada investor.
Apalagi ditambah tadi malam statement dari FOMC juga menyatakan Fed tetap akomodatif.
Ini artinya monetary accommodative policy yang dilakukan Fed ini akan membantu proses recovery global.
Terutama US dan China.
Kalau ini terjadi, tentunya permintaan ekspor kita pasti akan lebih tinggi.
Dan kita tahu kapitalis juga ada tendensi untuk mencari return tertinggi.
Dan Indonesia adalah salah satu negara yang memang spread yield-nya sangat lebar.
Sekitar 480, 490 basis point.
Jika kita perhitungkan level US Treasury sekarang 1,65 dibandingkan dengan yield SPN kita yang sekitar 6,4, 6,5 sekarang.
Ini masih atraktif.
Beberapa negara baik di Eropa Timur ataupun Latin Amerika.
Tapi yield treasury atau imbal hasil obligasi pemerintah Amerika Serikat ini sempat juga memberikan tekanan ya kepada pasar.
Kalau untuk nilai tukar rupiah saat ini yang juga sempat mengalami tekanan akibat US Yield Treasury ini, bagaimana potret BI ke depannya, Pak?
Ya, Mas Aldi, ini memang pertanyaan yang sangat menarik.
Semua investor juga menunggu dan menunggu bagaimana sikap BI ke depan.
Kami tetap meyakini bahwa.
Yang terjadi pada triwulan pertama kemarin itu temporer.
Pressure di market, kenaikan yield US Treasury sampai dengan 1,77, sekarang sudah mulai di-digest oleh market.
Statement yang disampaikan oleh Fed saya pikir sudah menenangkan pasar dan kita lihat juga cenderungan risk on di market.
Hari ini rupiah menguat.
Kita lihat sendiri kenapa rupiah menguat.

Oleh gradual capital inflows.
Dan kita meyakini neraca transaksi berjalan kita terjaga.
Masih rendah dan stabil.
Serta tadi premi resiko kita relatif rendah dengan indikator CDS 70-80 basis point.
Dibanding beberapa negara tertentu yang tinggi.
Dan yang pasti kecukupan cadangan devisa sebagai secondary external balance kita.
Baik, Pak Haryadi, kita tunggu.
Ini sudah bulan April, artinya.
Masih menantikan bagaimana nanti pengumuman pertumbuhan ekonomi kita di kuartal pertama tahun 2021 ini.
Apakah kemudian kita masih bisa terus melanjutkan tren positif untuk pemulihan ekonomi di tengah pandemi ini?
Untuk sementara terima kasih Pak Haryadi Ramlan, Kepala Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pagi ini.
Selamat pagi Pak, sehat selalu.
Sama-sama Mas Aldi.
Terima kasih waktunya.
Mudah-mudahan ekonomi kita akan lebih baik ke depan.
Amin, terima kasih Pak.